Pemulihan jaringan listrik untuk daerah DKI Jakarta sendiri pemulihan akan berlangsung sekitar 3 jam ke depan. PLT Direktur Utama PLN Sripeni Inten Cahyani menyampaikan dalam konferensi pers bahwa jaringan listrik di DKI Jakarta ditargetkan menyala 3 jam ke depan. Sedangkan untuk wilayah Jawa Barat dan Banten membutuhkan waktu 4 hingga 5 jam. Untuk wilayah DKI Jakarta dilakukan
Proses pemulihan dari Jawa Timur yang distabilkan melalui PLTA Saguling dan Cirata.
Hingga pukul 4.30 sore ini, aliran listrik sudah masuk ke pusat bantuan PLN Gandul.
Yang kemudian akan diteruskan ke PLTGU Muara Karang.
Pertama kami izinkan atas nama direksi dan atas nama manajemen PT PN Persero.
Kami mengucap PLN meminta maaf yang seluas-luasnya.
Kepada seluruh pelanggan PLN alami.
Kondisi yang tidak menyenangkan.
Hari ini tanggal 4 Agustus 2019.
Terkait dengan pemadaman yang dimulai sejak pukul 11.
Jadi izinkan saya sampaikan informasi berkaitan dengan gangguan.
Jadi kita mulai dari 11.
Pada saluran udara tegangan ekstra tinggi.
Pada lane line 1, sirkuit 1.
Gangguan pada sirkuit kedua.
Sehingga dua-duanya terjadi gangguan.
Akibatnya, terjadi penurunan tegangan.
Pada pukul 11 menit ke-48 detik ke-11.
Jaringan SUT mengalami gangguan.